Kalau Om mau nutupin kesalahan anak Om yang udah emang jelas salah.
Dia sudah menipu banyak orang dengan pura-pura buta.
Kita bisa aja sebar di media sosial.
Kalau Om Raymond sudah membela dan menutup-nutupi kesalahan anak Om.
Yang jelas-jelas udah salah dengan menipu banyak orang.
Dan nama Om Raymond akan sangat-sangat jelek di mata publik.
Jaga bicara kamu, Pangeran. Bu.
Ya. Ini dia. Makasih, Bu. Sama-sama. Ini adalah salah satu cara gue untuk nunjukin kalau gue sayang sama lo. Gue tahu.
Lo kepingin banget kuliah di kampus ini.
Dan dengan cara kayak gini, lo bisa dengan tenang ngampus di sini.
Gak akan ada orang yang bisa nyabut lagi beasiswa lo kayak kemarin.
Padahal gue belum sempat kasih tahu surprise-nya. Tapi lo udah pergi, Put. Om Raymond? Kalian tahu kan persaingan bisnis lagi sangat seram. Makanya
Minta kerjasama dari kalian untuk menstabilkan perusahaan ini. Pak, Pak, jangan Pak, Pak, Pak. Bu Lydia maaf, Pak Alex memaksa masuk. Kamu keluar aja. Aku harus bicara sama kamu. Lex, aku lagi meeting.
Kamu nggak bisa lihat, kamu nggak punya etika, ya? Nggak bisa, aku harus bicara sama kamu sekarang. Ada yang ingin aku sampaikan, penting.